Kejadian mikrofon mati terulang lagi di rapat DPR.
Rapat yang berlangsung pada Selasa 21 Maret 2023 dipimpin oleh Ketua DPR RI Puan Maharani.
Membahas tentang Perpu Cipta Kerja.
Dalam pembahasan ini, mayoritas fraksi menyetujui pengesahan Perpu Ciptaker menjadi undang-undang. Izinkan kami
Masyarakat dan kaum buruh mesti berteriak menggugat lagi tentang skema upah.
Dua fraksi menolak pengesahan Perpu Ciptaker menjadi undang-undang.
Yaitu Demokrat dan PKS.
Ketika Hinca Panjaitan dari fraksi Demokrat menyampaikan penolakan secara lisan di podium,
Mikrofonnya mati di tengah penyampaian pandangan.
Janganlah kita menyelesaikan masalah dengan masalah.
Terbukti pasca terbitnya Perpu ini,
Masyarakat dan kaum buruh mesti berteriak menggugat lagi tentang skema upah.
Minimum, outsourcing, perjanjian kerja waktu tertentu, aturan PHK, TKA, skema cuti, dan lainnya.
Oleh karena itu, Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah perbaikan tidak hanya dari sisi proses formil, namun perbaikan isi substansinya.
Pimpinan anggota.
membahas tentang perpu cipta kerja
dpr ri puan maharani
dpr ri puan maharani
Mikrofon mati.
Setelah Hinca berbicara.
Bicara selama 5 menit.
Batas waktu mikrofon.
Ini sebelumnya telah.
Dinyatakan oleh Ketua.
DPR, Puan Maharani.
Ketika Hinca.
Interupsi jalannya.
Sidang dan meminta izin.
Berbicara di atas.
Podium. Di atas di bawah tetap 5 menit, Pak. Setelah fraksi
Demokrat. Giliran.
Fraksi PKS yang
Pandangan. Konsisten dengan pandangan fraksi PKS.
PKS menyatakan menolak lalu walk out dari ruang sidang.
Dengan segala hormat, kami fraksi Partai Keadilan Sejahtera menolak Perpu nomor 2 tahun 2022 dan menyatakan walkout untuk agenda penetapan terhadap Perpu nomor 2 tahun 2022.
Setelah Demokrat dan PKS yang menolak pengesahan menyampaikan pandangan, pimpinan rapat paripurna kembali menanyakan persetujuan fraksi-fraksi. Kami akan menanyakan kepada rancangan undang-undang tentang penetapan peraturan.
Apakah rancangan undang-undang tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Perpu Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja menjadi undang-undang dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang?
DPR RI mengesahkan Perpu Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja menjadi undang-undang.